Bung Rocky, 10 plus 2 kalau saya mau tambahkan, tidak hanya Fahri Hamzah plus Istana Kepresidenan.
Ini Anda lihat seperti apa?
Gini ya, KPK itu dibuat sebagai peralatan presiden untuk memberantas korupsi.
Itu dulu dalilnya tuh. Peralatan presiden.
Kenapa begitu? Karena dua peralatan yang ada itu nggak berfungsi, dibikin alat baru namanya KPK.
Jadi dia memang peralatan presiden.
Nah, sekarang presiden mau memperkecil alatnya sendiri.
Kan ngaco. Dikasih alat untuk memberantas korupsi, dia potong kemampuan alat itu tuh.
Dikurangi cc-nya tuh.
Padahal justru mesti ditambah cc-nya.
Nah, ini masalahnya, karena presiden akhirnya nggak ngerti apa yang disebut independensi dari si KPK tuh.
KPK independen terhadap lembaga lain yang punya potensi.
Tapi dia tetap peralatan presiden.
Asbabun nuzulnya begitu kok.
Imperatif etik KPK ada pada penerimaan rakyat terhadap KPK tuh.
Jadi mestinya presiden membaca legitimasi itu pada rakyat.
Itu awal Orde Baru kita kampanye buat itu.
Karena itu disebut sebagai extraordinary crime.
Sekarang dianggap itu bukan extraordinary crime.
Memang secara teknis serious crime.
Tapi dia jadi extraordinary karena dibandingkan maling.
Maling itu kalau dia mau dia bongkar misalnya garasi presiden.
Terus dia mau nyolong mobil SMK-nya presiden.
Dia berpikir bahwa dia kemungkinan ditangkap.
Karena dia nggak punya kuasa.
Jadi dia masih menghitung saya bisa ditangkap.
Dalam korupsi terbalik, dia tahu dia tidak mungkin ditangkap karena dia surplus kuasa tuh.
Jadi itu masalahnya tuh.
Ini bukan soal ya ini kan yang apa namanya extraordinary cuman genosida segala.
Memang itu istilah hukum.
Tapi istilah etis adalah karena si koruptor itu surplus kuasa.
Maka dia mesti dicegah dan ditindak dengan cara extraordinary.
Extraordinary di situ.
Bukan pada koruptornya.
Lain karena dia punya kemampuan untuk menundukkan lawannya tuh.
Dia pasti takut ya anjing presiden menggonggong.
Tiba-tiba ada satpam masuk tuh.
Jadi dia berhitung bahwa dia bisa kalah.
Kalau koruptor dia berhitung dia nggak mungkin kalah.
Itu filosofinya begitu di awal tuh.
Nah, sekarang peralatan itu yang seharusnya dipakai oleh presiden.
Dia batalkan sendiri karena dia nggak ngerti konsep dasar dari KPK itu.
Sebetulnya dulu saya usulkan bahwa pansel itu nggak perlu ada.
Presiden tunjuk aja sendiri itu.
Kalau presidennya punya surplus moral, itu masalahnya kan.
Kalau legitimasinya kuat, orang akan bilang,
Oke, karena itu alat presiden, silahkan pilih.
Kami percaya tuh.
Tapi Anda setuju kan tadi diterangkan oleh Menteri Sekretaris Negara.
Dan juga wakil presiden bahwa ini sebenarnya untuk memperkuat KPK kok.
Supaya lebih prudent, supaya lebih baik.
Presiden juga setuju dengan DPR untuk memperkuat sama sama.
Fungsi-fungsi utamanya justru dipreteli oleh dirinya sendiri.
Apa yang diperkuat?
Jadi kekompakan apa yang Anda lihat di istana dan juga parlemen untuk kasus ini?
Kompak karena takut dia akan makan pemiliknya sendiri, tuannya tuh.
Bung Rocky terakhir, apakah kita punya
Kalau tadi dengan fakta politik seperti itu.
Apakah kita punya negarawan baik di parlemen ataupun di kekuasaan eksekutif?
Yang punya hati mulia dan berakal sehat untuk bisa melawan sejakala KPK?
Jadi betul itu intinya.
Karena statement kenegarawanan itu tidak dimunculkan.
Orang akhirnya permisif terhadap korupsi itu.
Karena nggak ada contohnya kan.
Presiden ngibul didiamin.
Soal SMK mesti terang-terangan aja bahwa ya itu apa namanya rakitan, bukan diimport segala macam.
Jadi akhirnya orang tiba pada semacam keadaan anomi, tidak ada nilai di dalam masyarakat itu.
Dalam keadaan tidak ada nilai.
Yang mampu untuk memanfaatkan kekuasaan adalah para koruptor.
Kan itu yang terjadi kan.
Jadi sinyal tentang kebersihan birokrasi.
Contoh tentang kejujuran untuk mengakui bahwa saya pernah ngibul.
Itu yang menyebabkan seluruh peristiwa semacam ini.
Itu akhirnya akan terlihat jelas ketika seseorang mengakhiri kekuasaannya nanti.
Dia mau diingat sebagai apa gitu.
Kita mengingat Pak Habibie sekarang sebagai orang yang membuka ruang demokrasi pertama tuh.
Kalau Pak Jokowi mau diingat sebagai apa? Itu?
Karena nggak ada sinyal yang betul-betul otentik dari beliau.
Itu masalah kita.
Memang KPK ya punya banyak kelemahan.
Kadangkala mengadili atau isunya dimunculkan karena ada tuntutan keadilan jalanan.
Itu udah teknik.
Nah, saya ingin agar supaya biarkan KPK menemukan sendiri cara dia mengefektifkan peralatan pemberantasan korupsi itu.
Kan dia akan specialize nanti kan.
Di dalam soal-soal tertentu.
Kita belajar dari evolusi KPK menemukan kapasitas dirinya sendiri itu.
Jangan diintervensi dengan apalagi mengurangi kemampuan kemampuan dasar dia.
Masih ada harapan untuk menunda senja, Bung Rocky?
Dari para elit, dari masyarakat sipil, dari kita semua?
Saya, kita tadi sama-sama mengheningkan cipta untuk menghormati Pak Habibie.
Kalau Anda tanya harapan, mari kita mengheningkan cipta untuk duka cita baru ini, yaitu wafatnya KPK.